Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengingatkan seluruh pihak terkait bersiap memberikan pelayanan untuk para pemudik di puncak arus balik.
Dan menyusul kebijakan bekerja dari rumah atau work from home yang dilakukan Menko PMK.
Dan juga dari Dirjen Direktur Jasa Marga mengeluarkan kebijakan untuk memberikan insentif tambahan.
Untuk mengurangi harga tiket.
Mudah-mudahan apabila memang tidak harus malam ini, bisa memilih di hari berikutnya.
Kakorlantas Polri melakukan patroli bersama tim Urai menggunakan sepeda motor.
Arus balik Lebaran di jalur tol Jakarta Cikampek. Ditemukan berbagai hambatan saat arus balik.
Kakor Lantas mengatakan kapasitas jalan masih leluasa untuk diberlakukan kontraflow 3 lajur.
Tetapi karena adanya bottleneck sehingga di kilometer 62 kemudian kilometer 66 pertemuan Cipularang Bandung terjadi perlambatan.
Selain itu di jalur kontraflow juga terdapat beberapa kendaraan yang mengalami gangguan.
Jalan yang berdampak pada kepadatan arus lalu lintas.
Pengendara disarankan untuk ke rest area atau keluar exit tol terdekat dan beristirahat di arteri.
Untuk memberi kelancaran arus balik, sistem one way yang seharusnya berakhir tanggal 16 jam 8 pagi tetap akan dilakukan.
Sifatnya pun situasional, disiapkan juga pemotor yang membawa bahan bakar untuk mengantisipasi kendaraan yang kehabisan bahan bakar.
Ini juga ada perlambatan yang mendapatkan gangguan ya di bahu.
Tadi kita patroli juga ada beberapa kendaraan yang mendapatkan gangguan.
Ada juga masyarakat yang ingin menuntaskan kewajibannya.
Untuk yang lelah silahkan istirahat di keluar exit tol Karawang Timur tadi ya.
Itu sudah tinggal 500 meter sebenarnya.